Untuk menghadapi cabang olahraga bola tangan Asian Games 2018.
Indonesia mengadakan tes event untuk memperbaiki standar.
Yang ditetapkan Federasi Bola Tangan Asia.
Bertajuk Kejuaraan Bola Tangan Junior.
Indonesia mengadakan tes event cabang olahraga bola tangan.
Di Gedung Olahraga Popki Cibubur pada tanggal 20 sampai 28 Agustus 2017.
Tes event ini diikuti 7 negara peserta.
Indonesia, Korea Selatan, Jepang, Tiongkok, Kazakhstan, Uzbekistan, dan Hong Kong.
Dalam tes event ini, Asosiasi Bola Tangan Indonesia mengutamakan tiga hal.
Pertama, soal tim bola tangan Indonesia.
Venue pertandingan dan manajemen bola tangan Indonesia.
Untuk atletnya kita belum siap.
Karena memang belum dipersiapkan.
Belum juga bisa masuk ke Satlak Prima.
Kemungkinan besar bisa masuk satu lima.
Antara bulan Januari Februari tahun depan.
Meskipun di hari ketiga pertandingan semua berjalan lancar.
Sejumlah catatan diberikan kepada panitia Asian Games Indonesia.
Yesterday we have the people from the Asian Game.
To renew this venue.
Ask them to change the.
Floor, the gear floor will be.
I put some request for this hall actually.
We have to have four rooms and four toilets.
Hour for the four teams.
Also the scoreboard.
Should be scoreboard for the.
kita tidak memiliki banyak tempat untuk melakukan pertandingan
조금 다른 대회보다 약간 열악한 그런 시설.

Selain sebagai tes event.
Pertandingan ini juga dijadikan kualifikasi tim bola tangan Asia.
untuk ke kejuaraan bola tangan junior dunia di Polandia 2018.
Randy Putrama, Jakarta.